Apakah kalian tahu bagaimana cara menanganinya?
Bagaimana cara menangani masalah ini?
Maafkan Nyi Iroh ya, Raden.
Nyi Iroh teh harus menotok Raden dengan jurus centong ini.
Bahwa putranya sudah tiada dan dia tidak mau membicarakan hal itu.
Aku sudah menyelesaikan jurus dasar Brajamusti, yaitu Braja Geni dan juga Braja Lematang.
Sesuai janji guru, katakan sekarang. Siapa nama ibuku?
Ibumu bernama Dewi Tunjung Kuning.
Tunjung Kuning. Kenapa dia tidak pernah mengunjungiku kemari, Guru?
Karena dia tidak tahu keberadaanmu di sini.
Lalu kenapa aku bisa tinggal bersamamu?
Apa ibuku membenciku?
Dan meninggalkan aku di sini.
Dia sangat mencintai.
Namun kalian terpisahkan oleh bencana alam banjir.
Aku menemukanmu sejak masih bayi.
Saat itu dirimu terbawa arus banjir.
Dan terdampar dekat padepokan ini.
Bertahun-tahun aku mencari siapa sebenarnya orang tuamu.
Sampai akhir aku mendapatkan suatu petunjuk.
Bahwa Dewi Tunjung Kuning ialah perempuan yang telah melahirkan.
Aku mohon padamu.
Antarkan aku padanya.
Aku ingin bertemu.
Aku harus menundanya.
Jangan sampai dia tahu siapa orang tua yang sebenarnya.
Kalau sampai dia tahu.
Ibunya Ambedkasi dan ayahnya Siliwangi.
Semua rencanaku akan gagal.
kenapa guru dia
kenapa guru dia
Siapa guru dia?
Kapan aku bisa bertemu dengan orang tua?

Kau sudah menguasai Brajamusti tingkat ketiga.
Kau

Mengapa banyak sekali kemiripan antara kisahku dengan perempuan itu?
Hilang karena banjir.
Memiliki jubah pusaka.
Ibu dan anak.

Apakah guru sungguh-sungguh dengan perkataannya?
Kenapa aku juga merasa tidak asing dengan tatapan mata perempuan itu?
Apakah dia benar-benar ibuku?
Aku harus segera menotoknya.
Sungguh luar biasa.
Bahkan dalam keadaan dikuasai emosi akibat ilmu auman harimau, putraku masih bisa membelah raga.
Astagfirullahaladzim. Aku harus membantu Kakanda Prabu.
Jangan, Gusti Ratu, percuma.
Gusti Ratu tidak akan bisa berbuat banyak.
Apalagi menghadap Raden Kian Santang yang bertarung sangat beringas dan buas.
Aduh.
Bukankah itu Prabu Siliwangi?
Kenapa bertengkar sama Raden Kian Santang, Amin?
Ini loba kitu deh.
Meni lieur katingali ge, lieur.
Ada Gusti Ratu.
Aduh, Semua pangapunten Gusti.
Alhamdulillah kalian di sini.
Gusti Ratu, punten atuh, ieu teh aya naon?
Geuningan eta Gusti Prabu Siliwangi sama Raden Kian Santang teh berkelahi.
Putraku Kian Santang kembali dalam pengaruh jurus Auman Harimau.
Dan Kakanda Prabu di sana sedang menenangkannya.
Apakah kalian tahu bagaimana cara menanganinya?
Bagaimana cara menangani masalah ini?
Tolong aku.
bagaimana cara menangani masalah ini
Nyi Iroh teh.
Harus menotok Raden dengan jurus centong ini.
Nyi Iroh, apakah dia menggunakan jurus penotok sukma?
Seperti yang dulu ia lakukan kepada Walang.
Syukurlah dia datang tepat waktu.
Nyiro, terima kasih atas bantuan.
Biar aku saja yang mengurus putraku.
Ya, baik, Gusti.
Hei, apakah kau Prabu Surawisesa?
Berani sekali kalian membentak junjungan kalian. Kau bukan.
Junjungan kami adalah Gusti Ratu Basinga. Basinga. Perempuan pengecut itu.
Wilayah kerajaan Lemasugi.
Bukankah penduduk yang aku tanya tadi bilang ini wilayah Pajajaran?
Jangan-jangan dia gila.
Jadi sekarang aku berada di wilayah Lemah Sugi.
Wilayah musuh Pajajaran.
Aku sudah terlanjur mengaku bahwa aku adalah Raja Pajajaran.
Mereka pasti mau meringkusku.
Bukankah itu Gusti Prabu Surawisesa?
Kenapa ada di sini?
Gusti Prabu dalam bahaya.
Tangkap dia, jangan biarkan dia lolos.
Jurus penotok sukma teh yang Nyai Iroh lepaskan.
Itu tidak ada yang bisa melepaskan, Gusti.
Kecuali Nyi Iroh dan Nyi Rompang, kakak seperguruan.
Karena di dunia ini yang mempunyai jurus itu hanya kita berdua.
Kalau di dunia ini ada dua orang aja yang punya ilmu jurus penotok sukma kayak gitu.
Wah, hebat sih nama Amin.
Cekak, cekak, cekak.
Apa ceka-ceka?
Tulisannya gitu, Aman.
Lain ceka-ceka.
Tidak ada lagi yang harus kita cemaskan.
Akan adanya orang yang ingin membebaskan totokan pada putraku Kian Santang.
Yang harus kita lakukan sekarang adalah memperketat penjagaan kepada putraku.
Karena saat ini.